Anak-anak zaman sekarang uang jajannya berapa ya?
Terus hobinya jajan apa nih?
Hampir semua suka sih.
Karena enak aja.
Ade namanya siapa?
Anifa paling suka jajan apa aja sih?
Wah, banyak ya gulanya.
Padahal menurut ahli,
Batas maksimal konsumsi gula untuk usia 2 hingga 18 tahun.
Kurang dari 24 gram nih per hari.
Atau kurang dari 6 sendok teh.
Ikatan Dokter Anak Indonesia pada awal tahun 2023 ini.
Baru saja merilis data yang menunjukkan bahwa
Prevalensi anak penderita diabetes meningkat 70 kali lipat.
Dibanding dengan tahun 2010 lalu.
Wow, hal ini tentu jadi warning atau peringatan bagi semua pihak.
Alasannya ada bermacam-macam.
Namun, makanan dan minuman manis yang kini lebih beragam.
Dan sangat mudah dijangkau oleh anak-anak.
Jadi salah satu penyebab utamanya.
Asupan manis berlebih ditambah kalori yang dikeluarkan minim.
Olahraga ya.
Diabetes pada anak umumnya bergejala dan dapat kita waspadai.
Gejalanya di antaranya sebagai berikut nih.
Sebisa mungkin, diabetes pada anak bisa dicegah dengan mengontrol asupan makanan pada anak.
Dan membiasakan anak untuk tetap aktif bergerak dalam aktivitas sehari-hari.
Sebab jika sampai terkena diabetes,
Bisa berdampak pada organ tubuh anak di antaranya sebagai berikut.

Yuk sama-sama cegah diabetes pada anak.
Karena anak-anak adalah generasi penerus bangsa.
Udah ya, Dek.
Jangan sering-sering ya.